Timnas Garuda akan kembali berlaga di ajang kualifikasi Piala Dunia 2022.
Malam nanti, Indonesia akan menjamu Vietnam di Stadion Gelora Bung Karno, Jakarta.
Tim asuhan Shin Tae-yong tengah berada dalam kepercayaan diri tinggi.
Tim Garuda memutus tren buruk atas The Golden Star di Piala Asia 2022.
Timnas mengalami cedera, seperti Elkan Baggott, Yance Sauri, dan Jordi Amat. Kehadiran para pemain baru seperti Jay Idzes, Thom Haye, dan Ragnar Oratmangoen.
Diyakini akan mendongkrak moral para penggawa timnas Indonesia.
Sementara kubu Vietnam yakin dapat mencuri poin penuh saat bertandang ke Jakarta.
Sang pelatih, Philippe Troussier, mengaku anak asuhnya akan bermain penuh ambisi untuk dapat memanfaatkan peluang.

Untuk memperkuat skuad Garuda kontra Vietnam pada kualifikasi Piala Dunia 2026.

tim nas garuda menang di piala asia dua ribu dua puluh tiga
tim nas garuda menang di piala asia dua ribu dua puluh tiga

Adalah soal mental bertanding, soal kita bagaimana fokus ke dalam pertandingan.
Tidak lagi terganggu dengan emosi berlebihan kepada wasit maupun kepancing oleh provokasi lawan.
Ini satu hal yang berbeda dalam kita bicara 3 tahun terakhir inilah di era Sintayong.
Dan saya yakin juga Vietnam sudah belajar banyak bahwa Indonesia selalu dulu dulunya.
Tapi ini era baru sih, Bang Ipi. Jadi saya yakin sudah banyak belajar lah bagaimana cara mengatasi.
Psywar di lapangan oleh pemain lawan termasuk dari Vietnam.
Kalau peluangnya gimana, Bung Wesley? Kalau Anda melihat cukup besar nggak peluang kita untuk menang?
Ya, setelah sebelumnya kita sulit mengalahkan Vietnam, lalu di Piala Asia kita bisa mengalahkan.
Vietnam dan serangan sayap kita jauh lebih efektif dibandingkan lawan dengan bahan gaya bermain.
Karena saya yakin dan selalu saya tunggu Mbak Livi, setiap kali Shin Tae-yong membawa tim ini selalu ada.
Perubahan yang tidak hanya lawan, kita juga kaget gitu. Orang Indonesia, kok begini lagi ya? Ada.
Hal yang baru lagi ya. Nah, ini yang saya tunggu dari Shin Tae-yong dan saya yakin ada harapan di situ karena.
Vietnam pun pasti dibikin kejutan oleh strategi Sintayong.
Gini, Bung Wesley, kan kalau kita lihat Elkan Baggott, Jordi itu masih cedera. Siapa yang kemudian diplot?
Menurut Anda di lini pertahanan yang bisa memperkuat lini pertahanan kita?
Ya, ini pertanyaan menarik karena semua orang menunggu apakah pemain yang baru datang seperti Jay Idzes akan dimainkan.
Tapi ini hitung hitungan yang menurut kita mungkin masuk akal, tapi menurut Sintayong dia pasti punya hitungan berbeda lagi ya.
Apakah kemudian mungkin Wahyu Prasetyo yang sudah dikenal lebih banyak oleh rekan rekannya untuk
Main di center back atau posisi ini diberikan kepada pemain yang baru datang karena butuh adaptasi juga.
Butuh chemistry juga. Dan jangan lupa tanpa Jordi Amat yang begitu baik bermain di Piala Asia, ini juga.
Menjadi sebuah tanda tanya apakah kemudian siapa yang diberikan kesempatan bermain di empat belakang ini. Saya yakin masih empat belakang ini Pak Marji mungkin empat belakang ya.
Ini hitung-hitungannya menarik. Saya tunggu Pratama bermain dari awal lagi sih.
Oke, saya ke Pak Sumardji. Pak Sumardji, jadi nanti malam kita akan main menyerang atau main bertahan?
Itu di dalam sepak bola itu ada sesuatu yang harus kita tidak perlu disampaikan dikarenakan ini ada bagian daripada strategi tim kan.
Kita lihat nantilah. Insya Allah yakin nih bahwa untuk game, untuk pertandingan malam hari ini nanti pasti akan ada sesuatu yang.
Nah, masalahnya pemain baru ini akan langsung diturunkan nggak di awal permainan?
Ya nanti lihatlah, lihatlah, lihat saja nanti ya, lihat saja nanti.
Tapi membanggakan, insya Allah lah ya, insya Allah.
Oke, kalau bisa main 1000% ya, kalau ada angka 1000 ya.
Bung Wesley, gini, ada beberapa anggapan, ya prestasi kita belakangan oke.
Ya, naturalisasinya kenceng juga sih. Lalu gimana kalau menurut Anda soal optimalisasi pemain kita di dalam negeri?
Ya, saya yakin ini bukan strategi satu-satunya dengan memanggil pemain-pemain kita yang berketurunan, yang diaspora kita sebut. Ada strategi jangka pendek, ada strategi jangka menengah, dan jangka panjang. Yang nggak boleh dilupakan adalah pembibitan itu.
Tapi pembibitan memperbaiki progres pembibitan pembinaan itu kan butuh waktu ya Mbak Livi.
Untuk jangka pendek mungkin strateginya yang ini yang dipakai, tapi jangka menengah, jangka panjang kita semua harus terlibat di dalam pembangunan sepak bola dari usia dini.
Infrastruktur pemerintah pusat, pemerintah daerah juga harus ikut, nggak bisa diserahkan kepada PSSI semua membangun sepak bola.
Nah, untuk strategi jangka pendek ya ini yang dilakukan oleh pengurus PSSI sekarang, memanggil semua anak-anak bangsa yang berketurunan untuk membela berkesempatan siapa pun dia ketika sudah punya paspor Indonesia ya dia anak Indonesia.
Nanti malam berapa-berapa nih, Bung Wesley?
Saya itu berharap jangan kebobolan aja, tapi dapat 2 gol saya sih optimis lah. Jangan kebobolan aja.
Kalau Pak Sumardji targetnya Pak Sumardji?
Yang penting catatannya kata Bung Wesley ketawa-ketawa aja nih.
Yang penting catatannya jangan sampai kebobolan begitu ya.
Kita tunggu nanti hasil yang optimal malam hari ini, kita doakan bersama. Sukses buat Timnas Indonesia.